Partai Nasdem mengumumkan tiga nama bakal calon presiden yang potensial diusung oleh Partai Nasdem pada Pilpres 2024.
Salah satunya adalah kader partai lain, yaitu PDI Perjuangan.
Nama Ganjar Pranowo, politikus yang masuk jajaran tokoh dengan elektabilitas tertinggi di berbagai survei, kini mencuat di dua partai.
Apa langkah selanjutnya dari Nasdem dan PDI Perjuangan?
Dan seberapa besar peluang Ganjar dari kacamata partai politik?
Kita akan ulas bersama Arief Wibowo, Wasekjen PDI Perjuangan.
Selamat malam, Mas Arief.
Selamat malam, Mbak.
Kemudian ada Willy Aditya, Ketua DPP Partai Nasdem.
Selamat malam Bang Willy.
Malam Eva, salam sehat.
Salam sehat selalu.
Selanjutnya ada Hoirul Umam, Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Selamat malam, Mas Umam.
Selamat malam, Mbak Eva.
Baik, sebelum memulai dialog.
Ini kita dengarkan kembali ya bagaimana kemudian pernyataan atau pidato yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Nasdem.
Soal pencalonan atau soal bakal calon presiden 2024 yang akan diusung oleh Partai Nasdem.
Kita simak bersama.
Penetapan rekomendasi nama-nama bakal calon presiden Republik Indonesia pada pemilu 2024.
Muhammad Andika Perkasa.
Insya Allah kita akan tetapkan satu.
Waktu dan tempatnya kita cari hari baik, bulan baik.
Seandainya apa pun yang terbaik bagi bangsa ini, sang calon yang kita dukung, insya Allah terpilih.
Kemudian juga lupa pada Nasdem.
Nah, itu sudah nasib kita.
Baiklah, saya akan langsung minta tanggapan.
Karena kader PDI Perjuangan yang kemudian disebutkan menjadi salah satu bakal capres dari Partai Nasdem.
Ini bagaimana tanggapan PDI Perjuangan?
Ya, saya justru menegaskan apa yang sudah disampaikan Mbak Puan.
Ketua DPP bidang politik Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Pertama adalah kita tidak akan mencampuri urusan rumah tangga partai lainnya.
Ya, kalau partai lainnya sudah memutuskan.
Sudah merekomendasikan dan lain sebagainya tentang capres cawapres.
Itu adalah hak dari partai tersebut.
Karena itu tidak ada urgensinya PDI Perjuangan mencampuri urusan partai yang lain.
Sekalipun misalnya yang direkomendasi adalah kebetulan salah satu kader PDI Perjuangan.
Jadi kita hormati apa yang sudah diputuskan oleh DPP Partai Nasdem.
Ya. Mudah-mudahan itu satu.
Ikhtiar yang baik, putusan yang baik, manfaat bagi rakyat, bangsa, dan negara.
Pdi Perjuangan sedang fokus atau concern kepada apa yang telah ditugaskan oleh partai.
Dalam hal ini pesan kongres dan perintah ketua umum.
Kedua adalah menguatkan partai secara institusi, kelembagaannya.
Dan kedua kerja-kerja kerakyatan yang harus intensifkan.
Masifkan ya capai kriteria yang optimal.
Sehingga kita bersiap untuk memenangkan pemilu tahun 2024.
Oke, artinya Mas Arief, apakah kemudian yang disampaikan oleh Partai Nasdem ini
Nanti akan ditindaklanjuti atau akan didiskusikan.
Atau akan ada pembahasan nanti selanjutnya dengan Partai Nasdem?
Apakah akan ada langkah-langkah begitu setelah kemudian diumumkan oleh partai lain?
Karena ini kan kader PDI Perjuangan.
Nah, masalahnya kita juga terikat secara kuat dengan konstitusi partai.

Menyebutkan bahwa penugasan anggota partai yang eksekutif.
Baik itu sebagai presiden, wakil presiden, menteri, wakil menteri.
Adalah prerogatif ketua umum.
Tentu ketua umum akan memutuskan siapa yang akan menjadi capres, cawapres.
Ya, tentu dengan berbagai pertimbangan yang luas dan mendalam.
Mendengarkan semua pihak termasuk aspirasi dari struktur partai kami dan seterusnya.
Soal komunikasi politik terkait dengan partai yang lain.
Tiap hari saya kira itu dilakukan oleh seluruh pengurus partai kita.
Tak terkecuali adalah dengan Nasdem.
nggak berkomunikasi, dengan Gerindra berkomunikasi.
Dengan PKS pun berkomunikasi.
Dengan yang lainnya juga berkomunikasi.
Itu sesuatu yang biasa saja.
Tapi kita masih punya waktu nanti pada saat momentum yang tepat.
Kita akan memutuskan pertama adalah siapa capresnya.
Cawapresnya, isi partai mana kita akan lakukan.
Itu nanti pada saat yang tepat atau momentum yang tepat.
Kita akan putuskan dan akan sampaikan.
Dan itu adalah prerogatif ketua umum partai.
Baik, artinya komunikasi dengan Partai Nasdem sudah dilakukan.
Apakah juga termasuk membahas soal nama Ganjar Pranowo ini atau bagaimana?
Komunikasi kita lakukan tentu tidak harus kita umumkan.
Ada yang harus kita bicarakan sama Om Willy itu ya bisik-bisik sering begitu.
Tapi kan tidak perlu harus mengundang media ini.
Sudah bisik-bisik sama Om Willy apa yang kita bicarakan dan sebagainya.
Maka saya tunggu tanggal mainnya saja.
Kapan ketua umum akan memutuskan, menetapkan.
Sekaligus mengumumkan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Baik, kita akan tunggu tanggal mainnya.
Kapan ini PDIP mengumumkan ya?
Tentunya saya juga ingin tanya berarti ke Mas Willy.
Mas Willy, kalau kemudian sudah diumumkan.
Memang kita tahu setelah disampaikan oleh Pak Surya nama-nama ini.
Nantinya akan ada komunikasi begitu ya disebutkan terhadap kandidat kandidat yang kemudian disebutkan namanya.
Apakah juga termasuk ke tempat kandidat itu berpijak misalnya?
Ke rumahnya, ke partainya gitu. Nah.
Sejauh mana kemudian komunikasi ini sudah dilakukan oleh Nasdem dengan PDI Perjuangan?
Ya, Eva, tadi yang ditandaskan senior saya, Mas Arief Wibowo,
Air beriak tanda tak dalam.
Jadi kalau masing-masing saling diam tapi saling kode-kodean justru itu dalam itu.
Saya sama Mas Arief dan kawan-kawan di PDI Perjuangan, komunikasi kami sangat intensif ya.
Dan tentu pasca Rakernas kami akan berdialog dengan kandidat dengan partai-partai.
Itu sebuah keniscayaan ya.
Nasdem dengan PDI Perjuangan itu memiliki historis yang sangat kuat ya.
Bagaimana dulu awal-awal Nasdem berdiri, kantor pertama yang dikunjungi itu adalah kantor Lenteng Agung ya, PD Perjuangan.
Bagaimana proses pengusulan Pak Jokowi sebagai calon presiden, itu modal dasarnya PDI Perjuangan dan Nasdem.
Jadi secara historis tidak ada kendala.
Secara ideologi apalagi Pak Surya Paloh adalah seorang yang Soekarnois ya.
Jadi memiliki kedekatan yang luar biasa.
Dan ini juga bentuk kami mengapresiasi kader PDI Perjuangan yang banyak direspon oleh publik.
Jadi Nasdem kan mencoba selalu scientific approach dalam setiap pengambilan keputusan politiknya, Eva.
Itu menggunakan instrumen riset salah satunya.
Dari hal-hal seperti itu yang paling prominent dari riset kita adalah dua nama ya.
Nama Pak Ganjar dan
Nama Pak Anies.
Nah, maka kemudian dari Rakernas kemarin, dua nama itu juga yang banyak diusulkan oleh Dewan Pimpinan Wilayah.
Maka kemudian kami mencoba menjembatani aspirasi publik itu untuk menjadi keputusan Rakernas.
Ini ekspresi kami sebagai partai yang terbuka.
Dan kemudian tentu juga kami sadar betul tidak memiliki kecukupan kursi.
Pak Surya dalam pidatonya mengatakan secara rendah hati ya.
Keniscayaan kami untuk berkoalisi.
Jadi prosesnya memang habis ini Nasdem lebih harus banyak ta'aruf dengan mengedepankan tiga nama hasil keputusan Rakernas.
Oke, harapannya tentunya sejarah bisa berulang kembali gitu ya.
Jadi Nasdem dan PDIP bisa bergandengan tangan.
Tapi sudah ada persyaratan dari Nasdem ini karena calon-calonnya sudah diumumkan dengan jelas.
Nah, Mas Willy, kalau kemudian Bang Willy, kalau kemudian kita bicara soal saintifik kan.
Penentuan nama-nama ini kan ada tadi soal bagaimana kemudian disurvei-survei.
Dan juga ada hal itu hal kuantitatif, kemudian ada hal kualitatif yang kemudian disebutkan.
Salah satunya adalah masalah chemistry begitu kan, Bang Willy.
Nah, ini bagaimana? Apakah chemistry, elaborasi chemistry ini bagaimana?
Apakah juga termasuk chemistry dengan partai di mana si kandidat ini berpijak atau bagaimana sih sebetulnya?
Tentu chemistry menjadi faktor yang mempermudah ya Pak.
Mas Arief ini senior saya.
Dan di teman-teman PDI itu sahabat seperjuangan kami semua ya.
Tentu kami bahu membahu dalam menunaikan amanah dari Undang-Undang Dasar untuk manusia Indonesia yang lebih sejahtera, yang lebih bahagia ya.
Nah, proses ini yang kemudian menjadi modal dasar.
Ketika ini ada, tentu untuk mengambil step berikutnya untuk menjadi keputusan politik itu tidak hal yang sulit ya Eva.
Nah, tentu chemistry itu benar-benar menjadi modal dasar.
Dan kemudian yang paling penting, republik ini kan dibangun dari dialog, Eva.
Jadi berbeda-beda latar belakang, berbeda keyakinan gitu.
Tapi bisa berdialog satu sama lain, itulah modal paling pokok untuk kita sama-sama bergandengan tangan, bergotong royong, bercancut tali.
Wondo kata Bung.
Soekarno untuk memajukan republik.
Majukan calon presiden juga bersama-sama Eva.
Sudah ada sinyal-sinyal kata Bung Karno begitu ya.
Sekarang saya ke Mas Umam.
Mas Umam, Anda melihatnya bagaimana ini?
Ada satu partai politik yang kemudian mengumumkan bakal nama calon presidennya.
Tapi kemudian ini merupakan kader partai lain yang sebetulnya belum mengumumkan nama calon presidennya.
Pihak politik yang dilakukan oleh Nasdem adalah sebuah pendekatan berbeda yang dilakukan oleh KIB sebelumnya.
Kalau KIB itu akad nikahnya itu sudah dilakukan.
Tetapi pengantinnya siapa itu belum jelas.
Nah, sementara kalau Nasdem, pengantinnya itu sudah jelas.
Setidaknya ada tiga.
Meskipun nanti akadnya seperti apa.
Tadi Bang Willy sudah kode-kodean katanya dengan Pak Arief dan juga sahabat-sahabat yang lain.
Maka dalam level ini platformnya itu akan lebih jelas.
Nah, akan tetapi kemudian ada beberapa catatan selanjutnya, misalnya terkait dengan bagaimana kemudian Nasdem sendiri mampu mengkomunikasikan ini dengan baik.
Karena bagaimanapun juga tiga nama yang diajukan itu tidak terkait atau bukan berasal dari internal kader Nasdem.
Khusus terkait dengan Pak Ganjar misalnya.
Tentu harus ada pendekatan yang lebih soft, yang lebih komunikatif gitu ya.
Supaya kemudian pola relasi antara PDIP dengan Nasdem juga tidak terganggu.
Karena bagaimanapun juga kalau misal kemudian terlalu maju.
Baratnya istilah yang diajukan kepada Pak Ganjar itu.
Kalau Nasdem kemajuan, wah itu bisa offside.
Kalau offside, maka kemudian hal itu kemudian bisa misalnya memunculkan spekulasi atau tudingan sebagai misalnya pembajak kader.
Partai lain. Tentu ini pasti akan diantisipasi oleh teman-teman Nasdem.
Nah, oleh karena itu skema ini tentu menjadi sebuah pendekatan yang cukup unik.
Kita apresiasi 1,5 tahun menuju penentuan, tetapi kemudian sudah ada nama itu.
Pada saat yang sama, code of conduct-nya ini belum clear.
Apakah tiga nama itu diajukan, apakah semua menjadi capres misalnya,
Ataukah nanti dari tiga nama yang ada,
Bisa dinegosiasikan, disimulasikan, termasuk menjadi cawapres di dalam proses negosiasi.
Kompromi politik dengan partner partner koalisi yang ada.
Kemudian selain itu, skema penentuan tiga nama ini juga masih membuka ruang manuver sebenarnya bagi Nasdem.
Jadi di level ini memang sudah cukup clear, ada tiga nama.
Tetapi dengan tiga nama ini bukan sesuatu yang mengagetkan.
Kita sudah baca dari awal, kemungkinan besar Mas.
Anies ada di sana, Pak Ganjar ada di sana.
Dan yang cukup mengagetkan memang nama dari Pak Andika Perkasa.
Tetapi dengan dua nama yang ada, nama Anies Baswedan, juga Ganjar Pranowo.
Saya pikir ini sudah mudah dibaca sebelumnya.
Tetapi yang kemudian menjadi menarik adalah.
Nasdem meskipun sudah membuka ruang bagi tiga nama itu, tetapi ruang manuver bagi Nasdem masih sangat terbuka.
Harus membuktikan dengan baik.
Setidaknya misalnya Mas Anies harus mampu menjaga basis konstituen pendukungnya di internal Nasdem sebenarnya khususnya.
Terutama pasca dia selesai dari jabatan DKI Jakarta.
Apakah elektoral dia masih termaintain atau tidak?
Masih terjaga atau tidak.
Sementara di level Pak Ganjar itu.
Ini harus betul-betul dijaga dengan baik.
Terutama adanya kasih.
Rapuhnya dukungan elit pada Pak Ganjar.
Apakah kemudian ini bisa terselesaikan?
Ataukah justru dinamikanya semakin kurang termanage?
Sementara dengan Pak Andika Perkasa.
Kita tahu saat ini beliau masih menjabat sebagai Panglima TNI.
Yang secara tupoksi dan fungsi beliau.
Itu harus menjaga netralitas dan independensi TNI.
Tetapi apakah kemudian dengan bekal elektoral yang masih terbatas saat ini.
Kemudian bisa diboosting.
Terutama setelah mendapatkan suntikan politik dari Nasdem.
Apakah kemudian itu akan terjadi peningkatan signifikan?
Pada akhir misalnya 2002 ini.
sampai kemudian bulan september dua ribu dua puluh tiga
2023. Kita akan menguji bersama, Mbak Eva.
Oke, oke, kita akan lihat.
Sebetulnya memang di akhir tahun.
Nasdem menjanjikan akan mengerucut menjadi satu nama.
Nah, tadi Mas Umam mengatakan soal offside.
Kalau Anda melihatnya bagaimana?
Ini langkahnya Nasdem offside atau enggak?
Atau belum bisa dinilai?
Kalau terlalu dini untuk menilai itu.
Ya, kalau saya melihat sejauh ini tentu belum ya.
Tidak atau belum pada level of state itu?
Level of side itu terjadi ketika kemudian ditetapkan sebagai figur tunggal.
Sementara misalnya PDIP belum memberikan restu secara real.
Artinya Bu Mega belum memberikan secara terbuka.
Dan kita ingat apa yang dilakukan oleh teman teman di Nasdem misalnya.
Mengajukan nama Pak Ganjar, kemudian KIB.
Yang katanya tidak, tetapi juga kuat, juga dipersiapkan untuk Pak Ganjar.
Setidaknya ini kemudian bisa menjadi ruang pertimbangan.
Bagi teman teman di PDIP, apakah visible untuk kemudian diberikan support.
Ataukah ada pertimbangan lain?
Nah, kalau misal kemudian ada pertimbangan lain, tentu akan kita uji.
Tetapi Mbak Eva, yang saya cermati.
Bu Megawati itu relatif memiliki independensi di dalam konteks.
Bukan siapa yang akan dia dukung atau tidak didukung.
Saya masih ingat di Jawa Tengah itu dulu ada pilkada dari kader sendiri.
Misalnya nama waktu itu Bu Sri Ningsih, wakil gubernur.
Beliau merasa cukup memadai, kemudian melakukan sosialisasi, melakukan persiapan.
Tetapi kemudian dianggap margin.
Nah, karena kemajuan itu kemudian betul-betul.
Yang seharusnya sudah siap secara logistik, networking.
Tapi kemudian akhirnya tidak mendapatkan restu politik Bu Mega.
Nah, di level ini saya pikir itulah yang kemudian harus dipahami.
Bagaimana kemudian memahami cara pandang filosofis.
Dan juga ya laku berpolitik dari para pengambil kebijakan itu sendiri.
Jadi di level ini tentu teman teman Nasdem yang sudah menyebutkan satu nama.
Misalnya Pak Ganjar juga harus betul betul sensitif dalam menangkap.
Ada pun yang lain, Pak Anies dan juga Pak Andika Perkasa.
Tentu memiliki tantangan masing-masing.
Tetapi yang bisa diantisipasi oleh Nasdem sendiri.
Tapi bagaimana mengkomunikasikannya dengan potential partners.
Untuk membentuk koalisi yang solid menuju.
2024 sebenarnya. Baik, baik, baik.
Bagaimana kemudian memperoleh restu dari Bu Mega?
Kita akan bahas sesaat lagi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya lanjutkan dialog.
Dan sebelum memulai dialog, kita
Tadi kita sudah dengarkan bagaimana kemudian respon dari kader PDIP.
Ada Mas Arief di sini.
kemudian tadi mas fadli
Kita juga sudah mendengarkan dari Mbak Puan.
Soal bagaimana kemudian pencalonan Ganjar.
Nah, kita akan dengarkan bagaimana kemudian komentar Ganjar Pranowo.
Soal namanya yang kemudian masuk dalam daftar pencapresan di partai lain.
Kita akan simak bersama berikut ini.

Akan mengumumkan, Mas, dan salah satunya ada nama Mas Ganjar.
Semua orang bisa memberikan, kami menghormati partai-partai apa pun gitu ya.
Karena saya anggota PDI Perjuangan.
Tentu keputusan tegak lurus pada Ibu Ketua Umum itu sudah menjadi rumus dari seluruh anggota partai.
Ya, memang pernyataan ini disampaikan sebelum kemudian Pak Surya menyampaikan namanya secara resmi.
Ya, namanya Pak Ganjar ini masuk dalam daftar bakal capres dari Partai Nasdem.
Nah, Mas Willy, Anda menanggapinya bagaimana?
Kita harapkan tentunya mungkin jawabannya tidak akan berubah setelah kemudian diumumkan.
Tapi ya kita tidak tahu ya.
Ya, bagi kita ucapan terima kasih dan penghormatan dari Pak Ganjar itu sudah cukup.
Tentu kita saling menghormati ya.
Ini kan bukan apa namanya, bukan bus kota yang harus saling salip menyalip, Eva.
Tentu kita harus menghormati apa yang menjadi pegangan.
Apa yang menjadi keyakinan dari Pak Ganjar ya.
Proses itu kami hormati betul.
Nah, kami semata-mata ingin menyalurkan apa yang menjadi aspirasi di tengah-tengah publik ya.
Toh kebetulan Pak Ganjar merupakan kader PDI Perjuangan.
Jadi ini kan buktinya pemilih Nasdem juga terasosiasi kepada Pak Ganjar.
Jadi ini keuntungan yang Nasdem mencoba membuka diri ya, tidak hanya berpikir.
In look gitu, tapi outlook gitu.
Dan kemudian terasosiasi dari apresiasi dan aspirasi dari kader-kader Partai Nasdem.
Dari pemilih Partai Nasdem itu kepada Pak Ganjar gitu ya Pak.
Oke, menarik ini sebetulnya pernyataannya Bang Willy nih.
Ganjar kemudian nanti akan terasosiasi terhadap Partai Nasdem.
Saya minta Mas Arief untuk menanggapinya, bagaimana?
Ya, ya itu kan.
Ini sudah ditegaskan oleh Mas Willy.
Bahwa ada salah satu pendekatan yang digunakan adalah saintifik.
Kalau saya pakai bahasa sederhana aja.
Bung Karno mengajarkan kepada kita hiruplah ilmu, tuntutlah ilmu untuk berjuang.
Ya, jadi tentu juga ambil keputusan kita menggunakan ilmu pengetahuan.
Ya, rasionalitas juga bagian yang mendasari dari partai kami untuk mengambil keputusan.
Tetapi saya juga ingatkan dalam
Paling tidak di internal kami.
Mandang bahwa sebagaimana sesi militer Belanda di Indonesia dulu.
Yang dikenal oleh para pejuang kita bahwa Belanda masih jauh.
Meskipun sering diprovokasi sudah dekat. Gitu.
Dibiarkan PDI Perjuangan cermat dan hati-hati untuk mengambil keputusan.
Dan semua kader kita sudah berikrar karena memang itu adalah etik di dalam partai kami.
Bahwa tegak lurus pada keputusan sekaligus perintah ketua umum itu suatu keniscayaan.
Sesuatu yang pasti yang diikuti segenap keluarga besar PDI Perjuangan.
Pengurus, kader maupun anggota partai.
Jadi bagi kita tidak ada masalah. Ya.
Yang lainnya mengambil keputusan, membuat rekomendasi sesuai dengan aturan main di partai tersebut.
Nah, kami juga tentu mengikuti aturan partai.
Kami. Oke. Artinya.
Tentang cara mengambil keputusan, siapa yang berwenang, dan seterusnya.
Oke, artinya kemudian PDIP juga tadi Mas Arief mengatakan soal Belanda masih jauh gitu begitu, soal provokasi.
Artinya apa yang kemudian disampaikan tadi malam itu juga sedikit memprovokasi PDI Perjuangan?
Enggak, provokasi terus dilakukan, tapi saya selalu biasa.
Kepada besar.
Perjuangan sebagai salah satu fungsionaris di PP Partai, saya selalu mengingatkan bahwa.
Jangan mau menari di atas gendang yang tidak kita tabuh sendiri.
Jangan mau diprovokasi, lapangan politiknya up and down.
Kalau mau menari ya gendang yang kita tabuh sendiri.
Kalau mengambil keputusan sejernih-jernihnya, secermat-cermatnya, seteliti-telitinya.
Karena yang kita putuskan nanti adalah capres.
Yang kemungkinan besar akan menjadi presiden.
Maka yang kita pertaruhkan adalah nasib rakyat, bangsa, dan negara setidaknya untuk 5 tahun di masa yang akan datang.
Nah itu bukan soal remeh-temeh, bukan soal ecek-ecek, bukan sembarangan, bukan main-main.
Kita nggak boleh mempertaruhkan bangsa dan negara kita setidaknya 5 tahun ke depan.
Dengan satu pengambilan keputusan yang menurut kami tidak tepat.
Justru itulah kami selalu berhati-hati.
Nanti pada saat momentum yang tepat itu akan diputuskan dengan berbagai pertimbangan yang tentu saja matang.
Dengan pertimbangan matang.
Mas Arief, kalau kemudian kita bicara soal nama Ganjar Pranowo, kita tahu sebelumnya memang sudah juga sempat timbul begitu ya diskursus.
Soal bagaimana kemudian nama Ganjar Pranowo akhirnya dikait-kaitkan dengan hubungan antara Bu Mega dengan Pak Jokowi.
Nah, dengan kemudian.
Malam ada pengumuman, kemudian muncul.
Lagi nama Ganjar Pranowo.
Bagaimana kemudian PDIP menanggapinya?
Teman-teman partai yang lain silakan saja.
Dulu KIB juga dikabarkan.
Akan menetapkan capres si A, si B.
Si C dan seterusnya.
Bagi PDI Perjuangan.
Kita cermati itu, kita dengarkan.
Baik-baik ya. Kita juga.
Mengkaji kalau partai A.
Mengusung si A, partai B.
Mengusung si B, partai C mengusung si C.
Bagian yang menjadi.
Tentu kita sampaikan, kami sampaikan kepada
Ketua Umum dan DPP partai.
Pasti akan mengkaji dengan sebaik baiknya.
Tetapi ketua umum yang akan memutuskan.
Prinsipnya adalah Perjuangan punya.
Mekanisme sendiri, punya aturan sendiri.
Dan itu hanya satu orang.
Seluruh pemimpin partai.
Kita sudah mengingatkan, maka menjadi.
Sensitif sekaligus strategis karena.
Presiden itu satu orang, ya tidak banyak orang.
Karena itu tidak boleh sembarangan, tidak boleh.
Sembrono. Dan sekali lagi ini.
Bukan urusan remeh-temeh.
Ini urusan yang strategis.
Yang akan yang kita.
Pertaruhkan adalah nasib rakyat.
Bangsa dan negara kita yang.
Kita paling tidak 5 tahun.
Di masa yang akan datang. Jadi.
Kita insya Allah tidak akan gegabah dan sembrono.
Oke, oke. Sekarang saya minta tanggapan.
Mas Umam. Mas Umam, Anda melihatnya
Bagaimana kemudian dengan
Langkah politik baik itu partai.
Nasdem ataupun tadi yang disampaikan.
Oleh Mas Arief soal prinsip kehati-hatian.
Yang kemudian dikedepankan oleh
PDI Perjuangan dalam menentukan capresnya?
Perjuangan memiliki.
Kartu as yang kemudian.
Bisa menentukan dinamika.
Politik 2024 mendatang.
Kader PDIP yang kemudian didukung.
Sejumlah partai politik misalnya.
Pak Ganjar Pranowo misalnya.
Tentu tidak memiliki pilihan lain.
Kali menyatakan secara terbuka.
Bahwa dirinya akan.
Tunduk akan ya.
Sami'na wa ata'na kepada.
Keputusan dari Bu Megawati.
Ketua umum. Karena memang itu konstitusi.
Partainya seperti itu. Kenapa?
Kalau tidak melakukan itu,
Dia akan melakukan political suicide.
Politik bunuh diri.
Dia berpotensi berhadapan dengan.
Nah, oleh karena itu.
Misalnya Pak Ganjar Pranowo.
masuk di pilpres dua ribu dua puluh empat
2024 datang akan ditentukan oleh.
Dua aspek. Yang pertama,
Dan yang kedua.
Adalah konstelasi elektoral.
Di tingkat massa.
Kalau kita bicara di tingkat massa,
Konstelasi elektoralnya relatif.
Cukup leading, relatif cukup.
Beliau memang cukup tinggi.
Meskipun itu tidak dominan.
Nah, tetapi apakah kemudian bisa terboosting?
Nah, kita akan uji lagi.
Tetapi apakah kemudian
Instalasi elektoral di tingkat massa ini.
Tercermin dalam konteks.
Elektoral di tingkat elit.
Artinya dukungan di tingkat elit.
Kalau misalnya ini tidak match,
Antara elit dengan massa.
Maka agak sulit bagi beliau untuk maju.
Tetapi kalau misal ada pertemuan.
Ada titik temu antar konstelasi.
Elektoral di tingkat massa dan juga.
Tingkat elit, maka most likely besar.
Kemungkinan akan maju.
Nah, oleh karena itu ini yang kemudian.
Harus dijaga bagaimana kemudian.
Membangun image, membangun.
Kepercayaan di level massa.
Dan membangun kepercayaan di level elit.
Harus dikerjakan secara sungguh.
Jadi kalau misal tidak dikerjakan.
Secara simultan, maka.
Elektoral yang besar saat ini.
Berpotensi menjadi fenomena bubble.
Gampang membesar, tetapi juga gampang.
Mengempis. Dan itu pernah terjadi.
Di sejumlah pengalaman sebelumnya.
Sejumlah nama misalnya.
Pak Dahlan Iskan misalnya.
Itu cukup tinggi. Tetapi hanya
Dalam hitungan waktu.
Ketika kemudian tidak mendapatkan.
Tiket misalnya, maka proses.
Juga cukup cepat.
Maka pertemuan tadi.
Di tingkat elit dan juga di tingkat massa.
Ini harus ada titik.
Nah, inilah kemudian PR besar.
Bagi siapa pun, Pak Ganjar,
Pak Andika Perkasa.
Agus Harimurti Yudhoyono, kemudian juga.
Mbak Puan sendiri harus betul-betul.
Untuk bisa meyakinkan dua layer ini.
Kalau misal dua layer ini kuat,
Saya yakin mesin politiknya juga kuat.
Oke, Mas Umam, kalau secara spesifik.
Ke Pak Ganjar sendiri, Anda melihatnya
Bagaimana? Apakah kemudian
Masih besar peluang.
Seorang Ganjar Pranowo.
Untuk mendapatkan elektoral elit itu?
Terutama yang tadi Anda katakan.
Kuncinya kan restu Bu Mega sebetulnya.
Ya, di level ini saya hanya bisa berkomentar.
Jawaban kuncinya ada di Mas Arief.
Karena beliau yang tahu persis.
Bagaimana dinamika internal.
Bagaimana dinamika elit internal PDIP.
Sejauh ini kalau misal kita lihat.
Sahabat-sahabat dari PDIP.
Belum mencerminkan adanya dukungan yang solid.
Itu tentu bukan statement yang
Ujub. Bukan statement yang
Ada kalkulasi di situ, ada dinamika.
Besar di situ yang melatar belakanginya.
Dan yang menyampaikan itu bukan.
Orang sembarangan, bukan orang pinggir jalan.
Tetapi ada yang diberatkan.
Atau juga di sekitar lingkaran.
Orang orang besar di dalam PDIP.
Oleh karena itu,
Yang terjadi di dalam PDIP tentu ini adalah.
Aurat internal PDIP.
Dan kita hanya bisa menduga.
Dan dugaan itu sejauh ini.
Memang belum menunjukkan adanya.
Dukungan yang solid terhadap.
Pak Ganjar dan potensi.
Rapuhnya dukungan itu harus.
Di manage dengan baik. Kalau misal memang ini.
Serius maju. Karena kalau misal.
Tidak maju misalnya dari.
PDIP, tentu ini akan.
Menjadi tantangan serius.
Apakah betul misalnya Nasdem
Atau partai partai di KIB.
Mau atau berani misalnya.
Berhadapan secara terbuka dengan PDI.
Berani misalnya berhadapan secara terbuka.
Dengan PDIP. Tentu ini butuh.
Dan tentu ini terkait dengan konteks.
Keselamatan politik quote by quote.
Dari masing masing pihak.
Utama dari calon presiden yang diajukan.
Baik, baik. Kalau kemudian
Kita mendengarkan jawabannya.
Mas Arief, lalu ulasan dari
Mas Umam tadi begitu.
Kita masih belum menangkap begitu.
Bu Mega untuk Pak Ganjar.
Ini. Nah, saya ingin tanya.
Ke Mas Willy. Kalau kemudian.
Restu ini tidak keluar pada
Akhirnya apa yang akan terjadi?
Tapi dijawab setelah jeda berikut ini. CNN.
Indonesia Newscast akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya lanjutkan dialog Mas Willy.
Saya minta Anda menanggapi.
Saat ini memang masih terus dinamis.
Komunikasi politik masih terus dilakukan.
Harapannya kode-kode keras yang tadi.
Disampaikan Mas Willy bisa ditangkap dengan baik.
Sinyalnya tidak ada yang putus.
Dengan baik. Tapi ada potensi.
Kemudian restu itu tidak keluar dan.
Nama Ganjar Pranowo.
Tidak direstui oleh.
PDI Perjuangan. Nah, ini.
Apa yang akan terjadi?
Kalau begitu, Mas Willy.
Ya, sekali lagi.
Eva, tentu kami menghormati.
Apa pun itu menjadi keputusan.
Baik pribadi Pak Ganjar.
Secara kelembagaan PDI.
Perjuangan di bawah.
Pimpinan Bu Megawati.
Soekarno Putri. Jadi.
Proses itu yang.
Perjuangan dalam hal ini partai yang
Cukup mumpuni, memiliki.
Stok kader yang banyak.
Dan kemudian dipercaya.
Menjadi salah satu.
Kandidat bakal calon presiden.
Dari partai kami. Nah, hal-hal.
Seperti ini tentu.
Komunikasi satu sama lain.
Tadi seperti apa yang Mas Arief bilang.
Itu menjadi modal utama.
Dalam kami membangun dialog ya.
Sejauh ini masih.
Tiga nama, belum satu nama.
Yang kemudian membuktikan.
Siapa nanti yang mengerucut menjadi satu nama.
Kami masih memiliki ruang.
Untuk bernafas gitu ya.
Mendialogkan dengan partai-partai lain.
Sebuah modal besar dalam.
Membangun koalisi ya.
Dan tentu kedekatan kedekatan.
Yang sudah kita elaborasi tadi.
Sekali lagi itu menjadi.
Benang merah ya, titik-titik.
Hubung yang kemudian.
Bisa saling mengkonfirmasi satu sama lainnya.
Kalau dalam hemat kami.
Itu menjadi sangat penting.
Karena sekali lagi kami sadar diri, Eva.
Kami tidak memiliki kecukupan tiket ya.
Tidak bisa dipersandingkan.
Apple to apple dengan teman teman.
Di PDI Perjuangan yang sudah memiliki.
Boarding pass ya.
Kami kan jangankan tiket.
Tiketnya masih separuh, Eva.
Kalau PDI Perjuangan sudah punya boarding pass.
Mas Arief nih.
Kapan mau berangkat itu bisa.
Dari masing masing partai.
Itu menunjukkan kemudian.
Memiliki taktik taktik yang lebih taktis.
Proses ini adalah cerminan.
Dan subjektif dari masing-masing partai.
Upaya dan ikhtiar kami lakukan ya.
Sedini mungkin asosiasi.
Itu artinya begini.
Kalau kita sudah memiliki.
Calon presiden artinya kan.
Publik mengerti ya.
Oh, si A memiliki.
Partai A memiliki calon presiden ABC.
Partai B memiliki ini.
Baru kemudian terjadi dialog yang setara.
Dan equal gitu.
Jadi ini memang.
Di dalam sistem demokrasi kita ya.
Kalau kita sedikit.
Agak mundur sedikit.
Refleksi gitu ya.
Satu, Undang-Undang Dasar kita mengatakan.
Diusulkan oleh partai atau
Atau kalau kita mau sedikit komparatif.
Gitu ya. Di dalam sistem.
Yang berbarengan itu biasanya.
Kalau kita baca naskah akademiknya.
Presiden yang akan.
Calon presiden yang akan.
Menjadi presiden itu harus memiliki.
Modalitas politik yang cukup kuat.
Biar terjadi stabilitas.
Antara parlemen dan eksekutifnya.
Itu kan yang menjadi pilihan.
Karena ini kan open legal policy.
Jadi ini tergantung.
Kita saja masing-masing.
Memiliki cara berpikir dan
Cara bertindak yang berbeda-beda.
Tapi satu kali lagi.
Yang boleh putus itu silaturahmi dan dialog.
Di antara kita.
Biar kita nggak masuk angin satu sama lain.
Biar kita nggak terprovokasi satu sama lain.
Ini sama baik ya.
Niat baik satu biar nggak bertikai.
Dengan niat baik yang lain.
Ini hanya masalah tafsir, bukan.
Sebetulnya harapannya dengan memunculkan
Bisa menjadi magnet begitu ya.
Bagi partai-partai lain.
Kemudian melakukan diskusi.
Lalu kemudian bisa menjadi alternatif.
Harapannya seperti itu mungkin ya dari Partai Nasdem.
Sedari awal Nasdem.
Berniat untuk melakukan.
Itu yang memiliki.
Kesempatan untuk menjadi calon presiden.
Ya ketua umum, ya menteri.
Ya, kepala daerah.
Sementara potensinya cukup banyak ya.
Ada orang seperti.
Eva, ada orang seperti
Mas Umam, ada orang seperti
Mas Arief yang aktivis gitu ya.
Tentu kita ingin membuka itu.
Untuk terjadi proses demokratisasi.
Bahwasanya kita memiliki equal right.
Dalam proses kandidasi.
Itu yang menjadi concern Nasdem dari awal.
Sehingga niatannya ingin membangun.
Konvensi, tapi nggak kejadian.
Itu Eva. Oke, baik.
Yang jelas pekan depan Nasdem akan bertemu.
Dengan satu partai politik.
Apakah kemudian nanti
Nasdem katakan bahwa.
Akhir tahun nanti akan.
Disampaikan satu nama capres.
Apakah juga nanti
Akan juga sekaligus menyampaikan.
Angkat bendera star artinya kan.
Proses tidak boleh.
Inilah momentum untuk kemudian.
Melakukan ta'aruf, diskusi.
Dengan partai mana pun untuk.
Kemudian saling membangun kesepahaman.
Komitmen untuk berkoalisi.
Baru kemudian akad.
Dan ijab kabul, Eva.
Proses itu yang kami lakukan.
Jadi sekarang mulai dari minggu depan.
Akan memulai ta'aruf.
Memulai silaturahim, dialog.
Dengan beberapa partai.
Kami sudah mengagendakan minggu depan.
Hari Rabu siang dengan salah satu.
Kami akan undang awak media semuanya. Oke.
Sudah ada bocorannya ini kira-kira.
Mas Willy? Partai yang mana?
Nanti kita lihat aja semuanya kan.
Sahabat Partai Nasdem dan.
Kawan-kawan kita juga. Ini kan.
Mas Arief tadi, dari ruang yang
Informal dijadikan sedikit formal.
Kalau informalnya kan.
Oke, tapi yang jelas Mas Arief.
Sudah terima undangan atau enggak nih pekan depan?
Pasti semua kita undang.
Jadi kita nggak ada prosesnya.
Nasdem mencoba.
Melakukan transparansi dalam proses.
Sebuah lesson learned yang kita ambil.
Biar kemudian publik.
Terlibat secara luas ya Eva.
Silakan. Bagaimana kemudian?
Apa yang kemudian dilakukan oleh
Partai Nasdem ini, lalu bagaimana
Di menuju ke 2024.
Ya, PDI Perjuangan.
Atas apa yang telah ditetapkan.
Sebagai sebuah rekomendasi.
Dalam Rakernas Partai Nasdem.
Sudah ditetapkan, tetapi juga.
Ditegaskan juga bahwa nanti akan.
Dipilih satu, kapan waktunya.
Tanggal dan bulan yang baik.
Itu kata ketua umum.
Partai Nasdem. Nah, kami tentu
Juga punya mekanisme sendiri.
Itu menyangkut bagaimana proses.
Demokrasi dan demokratisasi.
Saya kira meskipun ada.
Nilai universal di dalamnya.
Tetapi tetap dalam perspektif.
Aturan partai kami jelas.
Prerogatifnya di ketua umum.
Ketua Umum memerintahkan kepada kami.
Bahwa kita menguatkan dua kerja.
Apa yang harus kita lakukan.
Adalah menguatkan kelembagaan partai.
Membantu dan membela rakyat.
Nah, pada saat yang sama juga.
Sebenarnya kita selalu diingatkan terus-menerus.
Terutama oleh para ulama.
Bahwa Allah hanya bersama.
Begitu kira-kira, Mbak.
Nah, itu yang diingatkan lagi sama Mas Umam tadi.
Itu pada saat yang tepat, momentum yang tepat.
Kita akan putuskan yang terbaik untuk rakyat, bangsa, dan negara.
Sekali lagi, yang kita pertaruhkan adalah
Dan negara Indonesia.
Paling kurang untuk 5 tahun ke depan.
Presiden hanya satu orang.
Dan menimbang banyak hal.
Negara kita. Saya kira itu.
Komunikasi politik pasti kita akan lakukan terus.
Kepada publik bahwa untuk membangun.
Ya, PDI Perjuangan.
Tidak boleh, tidak akan egois.
Membangun komunikasi untuk.
Kemungkinan berkoalisi dengan partai-partai yang lain.
Menyelesaikan segala masalah bangsa dan menuju ke
Kemajuan bangsa secara bersama-sama.
Oke, kalau tadi Partai Nasdem menyatakan akan menyampaikan pada tanggal dan bulan yang baik.
Kalau PDI Perjuangan clue-nya apa?
Karena memang sudah punya tiket juga begitu.
Sehingga tidak perlu terburu-buru juga.
Terikat dengan konstitusi partai.
Pasal 7 anggaran rumah tangga partai.
Ya, petugas partai yang eksekutif.
Sepenuhnya kewenangan atau prerogatif.
Ketua umum partai. Baik itu.
Wakil menteri ya. Itu sudah.
Jelas. Bagaimana cara
Ketua umum mengambil keputusan nanti.
Nah itu ada mekanisme.
Ketua Umum itu memang memberikan mandat.
Penuh. Ketua umum adalah sentrum gerakan.
Kepartean kami, tentu beliau akan.
Menimbang banyak hal dan.
Wise yang ada pada.
Ketua umum dengan apa.
Dan lain sebagainya. Kita
Percayakan sepenuhnya kepada ketua umum.
Partai, yaitu Ibu Megawati.
Soekarno Putri. Ya, saya.
Juga sampaikan bahwa kita mesti sabar.
Memang tidak gampang karena ini.
Pertaruhannya besar. Apalagi.
Ke depan ini dalam.
2024 adalah.
Periode terakhir Presiden.
Presiden tidak bisa lagi.
Jokowi untuk menjadi calon presiden.
Dan tentu saja calon calon.
akan berkompetisi di 2024.
Adalah calon presiden yang
Yang tidak existing.
Ya, baru dan petahana. Nah, maka.
Lebih daripada itu adalah.
Kita timbang. Pertama adalah.
Soal keutuhan persatuan kesatuan.
Bangsa dan negara kita.
Itu paling penting, kemudian menjaga.
Di dalam kehidupan bermasyarakat.
Berbangsa dan negaranya harus terutama.
Di sektor sandang, pangan, dan papan.
Yang selama ini juga dirasakan.
Bagi rakyat kita. Saya kira.
Yang fundamental itu.
Dalam pembangunan ke depan ini.
Sosok yang betul-betul.
Kita putuskan secara.
Pada momentum yang tepat dan untuk.
PDI Perjuangan itu merupakan.
Prerogatif Ketua Umum PDI Perjuangan.
Baik, kuncinya tentunya.
Kesabaran berarti ya untuk menunggu.
Nanti kapan calon presiden dari
PDI Perjuangan akan diumumkan. Terakhir saya.
Ada ayatnya itu, Mbak, Allah hanya.
Bersama orang-orang yang sabar. Baik.
Baik, terakhir dari Mas Umam.
Anda melihatnya bagaimana?
Kemudian seperti tadi.
Nanti yang akan berlaga.
Bukan tidak ada petahana.
Lalu kemudian kita melihat bagaimana.
Kemudian gerakan-gerakan dari partai.
Baru, soal koalisi yang kemudian.
Muncul jauh-jauh hari soal calon.
Yang kemudian sudah dimunculkan sekarang.
Anda melihatnya menuju 2024.
Ini bagaimana sebagai penutup?
Ya, Mbak Eva, saya pikir akan semuanya ditentukan.
Oleh momentum ya, momentum ketepatan.
Secara timing itu yang
Kemudian akan menentukan semuanya.
Tentu kita bisa paham kenapa.
Mas Arief menyitirnya ayat.
Allah akan bersama orang-orang yang sabar.
Tetapi bagi mereka yang tidak memiliki
Tokoh, mereka yang juga.
Elektoralnya mungkin tidak setinggi partainya.
Mas Arief, dia akan menggunakan.
Adagium yang lain bahwa sabar itu ada.
Batasnya. Nah, oleh karena itu.
Pertemuan ini yang kemudian.
Harus ditimbang ulang.
Dan itu akan tercipta momentum yang sama.
Tetapi pada dasarnya.
Tadi yang disampaikan Mas Willy ya.
Saya pikir ini adalah bagian dari strategi politik.
Dan juga strategi marketing politik dari Nasdem.
Dan ditentukan tiga nama.
Tiga nama itu kalau misal kita cek.
Tidaknya merepresentasikan dari elemen.
Islam, nasionalis, dan juga militer.
Tiga elemen itulah yang selama ini.
Dari struktur kekuasaan.
Di Indonesia, sejak Indonesia merdeka.
Sampai saat ini. Nah, maka.
Baik, silakan dilanjutkan Mas Umam.
Yang akan menjadi yang
Sayangnya audio komunikasi.
Mungkin juga kita semua di sini.
Pemirsa juga, oke.
Silakan Mas Umam.
Saya bisa mendengar Anda.
Silahkan dilanjutkan, singkat.
Nampaknya komunikasinya terputus.
Dilanjutkan singkat saja, Mas Umam.
Saya tekankan tadi bahwa.
Tiga kandidat yang diajukan oleh Nasdem itu memiliki.
Spektrum elektoral yang kemudian juga.
Misalnya oleh Nasdem.
Tentu ini strategi politik dari
Masing-masing partai dan nanti partai yang lain.
Tentu juga akan memiliki.
Strategi yang lain. Tapi yang tadi
Cukup menarik. Apakah
Kemudian kalau misal Ganjar.
Maju atau tidak maju.
Dan bagaimana impact dari misalnya.
Basis pemilih loyal yang selama ini.
Memberikan dukungan kepada Jokowi.
Misalnya. Atau apakah kemudian
Basis pemilih loyal PDIP akan.
Tetap solid atau akan mengalami sedikit.
Ganjar kemudian maju lewat.
Partai di luar PDIP.
Tapi terlepas dari itu.
Saya sendiri melihat bahwa.
PDIP relatif memiliki.
Mesin politik yang cukup kuat.
Kita belajar kalau misal dari pilkada.
Di Jawa Tengah, ketika Pak Ganjar.
Berhadapan dengan Sudirman Said.
Dan Mbak Ida Fauziah misalnya.
Yang ketika disurvey itu gapnya cukup.
Pilkada itu gapnya cukup rendah.
Mesin politik yang kemudian itu.
Menentukan kemenangan dia.
Kemenangan Pak Ganjar di Jawa Tengah.
Salah satunya mesin politik partai.
Dan juga tentu ada insentif.
Dari para santri Mbah Maimun Zubair.
Yang kebetulan Gus Yasin.
Berada pada posisi.
wakil gubernur waktu itu.
Artinya apa? Ini semuanya akan menjadi.
Potensial untuk diajukan ataukah.
Sebenarnya ya dia.
Tidak begitu signifikan.
Ini akan menjadi dinamika.
Dan kita akan terus cek.
Yang terpenting tadi, apakah kontestasi
Masa bertemu, kalau misal bertemu maka go. Tapi kalau misal tidak bertemu,
Maka akan terjadi dilema-dilema besar.
Dan berpotensi kemudian.
Baik, baik. Kita akan lihat sama-sama yang jelas.
Apa yang kemudian dilakukan oleh Partai Nasdem tadi.
Setelah kemudian nama-nama capres yang diusung.
Dari internal partai politik disampaikan.
Kemudian ini Partai Nasdem muncul.
Dengan nama nama yang kemudian.
Di luar dari kader.
Kemudian dinamika politik yang terjadi.
Bapak-bapak, terima kasih banyak.
Atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam dan salam sehat selalu.